Aktor laga Iko Uwais dilaporkan ke polisi karena diduga terlibat penganiayaan terhadap seorang pria di Bekasi, Jawa Barat.
Laporan penganiayaan diterima Polres Metro Bekasi Kota pada Sabtu 11 Juni 2022.
Pihak kepolisian rencananya akan memanggil yang bersangkutan dan seorang rekan berinisial F pada hari Selasa 14 Juni.
Menurut keterangan Kasat Reskrim Polres Metro Bekasi Kota, Kompol Ivan Aditira yang ditemui awak media pada Senin malam menjelaskan.
Aksi penganiayaan dilatar belakangi kontrak kerja jasa interior.
Korban berbicara sedikit dengan terlapor terkait masalah kontrak kerjasama yang dilakukan oleh mereka berdua.
Adanya kekurangan pembayaran yang dilakukan oleh terlapor.
Sehingga korban meminta kekurangan tersebut untuk dilunasi.
Hingga berita ini diturunkan belum ada keterangan dari suami penyanyi Audy itu.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.